Tepat pada tanggal 10 September, TNI Angkatan Laut Indonesia berusia 77 tahun.
Dan dengan moto Jalesveva Jayamahe, Indonesia sebagai negara kepulauan.
Tentu saja memang sudah pantas untuk berjaya di laut.
Nah, pada abad ke-21 ini, bagaimana kira-kira kekuatan angkatan laut yang kita miliki?
Dan juga bagaimana upaya untuk melakukan modernisasi pada Angkatan Laut.
Sehingga Indonesia memang bisa betul-betul berdaulat di perairannya.
Dan bisa menjaga perbatasannya dengan aman.
Insight with Desi Anwar kali ini berada di Pelabuhan Tanjung Priok.
Persisnya di depan KRI Dewa Ruci.
Yang saat ini sedang bersandar di sini untuk membahasnya.
KRI Dewa Ruci adalah salah satu kapal layar yang digunakan untuk melatih kadet Akademi Angkatan Laut.
Tidak hanya sebagai sarana latihan.
Kapal yang sudah berusia 69 tahun ini juga jadi duta maritim Indonesia.
Sejarah mencatat, KRI Dewa Ruci telah melakukan tugas operasi sebanyak 55 kali.
Sebagai perangkat diplomasi, kapal yang punya 16 layar ini.
Sukses melakukan ekspedisi keliling dunia sebanyak dua kali pada 1964 dan 2002.
Selain itu, kapal dengan tiga
Yang utama ini juga telah menorehkan prestasi.
Salah satunya meraih Cutty Sark Trophy saat ikut serta di ajang Tall Ship Race di Australia pada 19.
Dari kapal bertiang tinggi ini.
Lahir pelaut-pelaut andal TNI Angkatan Laut.
Bahkan semua kepala staf TNI Angkatan Laut setelah dasawarsa 1950-an.
Bisa dibilang terlahir dari kapal ini.
Untuk meningkatkan kemampuan.
TNI Angkatan Laut.
Kerap menggelar latihan gabungan dengan kapal perang dari negara lain.
Jadi semua kapal asing.
Kapal perang asing yang.
Masuk ke wilayah kita dalam rangka lintas transit.
Ataupun berkunjung, visit.
Selalu saya perintahkan untuk latihan.
Dan kalau ketemu di tengah laut juga demikian.
Saya udah ngomong ke semua kasal.
Kalau ketemu kapal perang Anda dengan saya.
Harus melaksanakan latihan.
Ini untuk meningkat.
Pertama, untuk meningkatkan profesional prajurit.
Yang kedua supaya hubungan baik.
Ini sudah dirancang sejak mereka muda-muda ini.
Jadi mereka sudah kenal minimal antar komandan kapal.
Dengan melalui sekolah kemudian dengan dia latihan ini.
Pasti akan kenal mereka nantinya.
Suatu saat mereka menjadi pemimpin.
Supaya mereka masuk ini tidak selalu kita anggap musuh di dalam damai ini.
Ya kita ajak latihan tadi.
Sambil kita shadowing mereka keluar dari wilayah kita.
Dewa Ruci adalah tokoh di dunia pewayangan.
Sebagai pengajar keberanian dan kebijakan untuk selalu membela kebenaran. Insight with Desi Anwar kali ini ditemani.
Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana Yudo Margono.
Kita berada di atas sebuah kapal legenda KRI Dewa Ruci.
Yang saat ini sedang bersandar di Tanjung Priok, Laksamana Yudo.
Terima kasih menerima saya di sebuah kapal yang betul betul legendaris.
Tahun ya sekarang usianya.

Mungkin bisa cerita sedikit mengenai sejarah dari kapal.
Yang katanya kapten pertamanya saja bukan orang Indonesia ya waktu itu.
Dan perjalanannya sampai sekarang usianya 69 tahun.
Walaupun sudah tidak aktif lagi, sudah ada yang menggantikan.
Tapi katanya telah dua kali keliling dunia.
Mungkin asal usul dari kapal ini sendiri, Laksamana.
Selamat sore Mbak Desi.
Jadi kapal ini dibangun di Staaken, Hamburg, Jerman tahun 1952 waktu itu ya.
Kemudian tanggal 24 Januari diserahkan kepada pemerintah Indonesia tahun

Kemudian diterima di Indonesia pada 4 Oktober.

Iya, dari Jerman ke Indonesia selama perjalanan 6 bulan dari Jerman ke Indonesia.
Kalau spesifikasinya sendiri mungkin bisa cerita ini.
Modelnya apa? Iya, kapal ini kapal layar tiang tinggi, ya, tall ship tiang tinggi.
Yang panjangnya 58,6 meter, kemudian lebarnya ini ada 9,5 meter.
Jadi saya koreksi bahwa tadi sebenarnya belum dipensiunkan kapal ini, jadi masih aktif.
Kemarin baru layar kita, ini baru datang kemarin sore dari pelayaran untuk apa namanya sejarah maritim ini, menggali sejarah maritim.
Dan kapal ini masih aktif, cuma kita batasi supaya tidak digunakan untuk yang sifatnya.
Jauh ke luar negeri.
Kemarin juga baru pulang melaksanakan kegiatan pelayaran rempah itu yang digunakan oleh Kementerian Pendidikan Nasional.
Tua tapi masih aktif.
Ya, masih aktif.
Masih sekarang masih mengarungi ya, tapi yang lebih dekat-dekat saja.
Ini kita gunakan untuk praktek pelayaran nanti untuk pera-pera yang dari non akademi.
Yang akademi karena sifatnya jauh sehingga menggunakan KRI Bimasuci karena sudah ada yang baru.
Menggantikan yang untuk jauh-jauh. Tapi ini kan dulu juga sempat ya katanya dua kali keliling dunia.
Tapi asal usul dari penggunaan kapal ini, Laksamana Yudo.
Persisnya untuk apa dan siapa yang menggunakannya dan selama perjalanannya ini apa kira-kira highlights yang kita bisa banggakan?
Pelayaran ini adalah pelayaran untuk para taruna Akademi Angkatan Laut yang saat pertama kali mereka menjadi taruna ini.
Layarnya di sini untuk pengenalan.
Kalian menjadi prajurit laut, prajurit Jalasarya Samudra, ini kita kenalkan.

Ya, termasuk saya. Jadi saya jadi
saya waktu itu tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat
Ya, tahun 84 masuk, kemudian nggak lama sebentar di akademi, terus praktek pakai ini.
Ini juga untuk melaksanakan pemilihan korp.
Ya, ada Korpelaut, Teknik, Elektro, Suplai, Marinir.
Jadi kalau layar pertama kali pasti akan terkejut dengan ini.
Apalagi saya orang desa, begitu masuk di kapal yang nggak pernah tahu kapal, masuk kapal ini.
Bagaimana waktu itu perasaan?
Ya apa ya, dengan namanya orang normal kena ombak besar seperti itu ya.
Pasti akan mabuk.
Jadi semuanya pasti akan mengalami itu.
Tapi justru di situlah kita dituntut walaupun mabuk, tapi tetap harus bisa melaksanakan tugas.
Kalau taruna ya harus melaksanakan tugas-tugas belajar tentunya.
Jadi nggak ada alasan mabuk apa pun, belajar harus tetap dilaksanakan.
Saja waktu itu yang diajarkan di sini?
Diajarkan ya yang dasar-dasar.
Seperti rantai jangkar ini, panjangnya berapa.
Kemudian jangkar ini jangkar jenis apa.
Ada jangkar kupu, kemudian jangkar jenis.
Jangkar kuku, kemudian satunya ini jangkar.
Biasanya jangkar kuku ya kita pakai itu.
Tapi spesifikasi khususnya kapal ini apa saja kecepatannya dan kalau kena ombak itu.
Kapal ini terdiri dari tiga kapal layar tiang tinggi ya.
Dari di tiang tinggi ini.
Kemudian ini ada 16 layar dari 1, 2, 3 ini sampai belakang sana.
Katanya tiangnya juga ada namanya sendiri kan? Iya.
Yang sendiri. Dulu saya ada di nomor 2 itu. Waktu kalau.
Jadi kalau kapal mau lepas atau mau sandar, itu tarunanya disuruh di samping kanan kiri itu.
Jadi berdiri di situ sambil penghormatan, kemudian habis itu turun, nanti saat mau lepas gitu lagi, naik lagi.
Jadi ini benar-benar pengalaman untuk jadi pelaut.
Belum lagi kalau pas gulung layar itu, kalau malam-malam cuaca buruk, layar digulung.

Tapi habis itu udah nggak mabuk laut lagi kan, Pak Yudo?
Ya, tapi ya tergantung ombaknya. Kalau ombaknya besar pasti namanya orang normal.
Kena goncangan seperti itu pasti akan mabuk.
Dan justrulah tantangannya pelaut, para pelaut.
Walaupun besar, kita dituntut tetap harus bisa melaksanakan tugas dengan baik.
Dan selama ini dari segi perawatannya dan tidak pernah ya ada kerusakan atau pernah misalnya mendapat kesulitan di tengah laut, Pak Yudo.
Atau cukup ini, cukup kuat ini sebenarnya ini kalau kapal selam?
Ya pasti akan mengalami kerusakan sedikit, pasti ada.
Itu kalau cocor depan itu kalau kena ombak besar itu masuk ke laut itu bisa kadang-kadang lepas.
Patungnya pernah juga lepas.
Talinya lepas, itu pernah.
Karena kapal sekecil ini di Samudera Indonesia sana kan pasti akan.
Luar biasa. Dan ini sudah pernah keliling waktu dengan ada Laksamana Yudo waktu itu masih kadet di situ, ke mana-mana saja.
Saya hanya waktu itu di PNG.
Saya di PNG. Kalau yang senior sebelum saya itu sampai ke Amerika, ke New York waktu itu.
Dan ini sudah berkali-kali keliling dunia kapal ini.
Jadi semacam inilah, jadi untuk misi diplomasi juga kan ya?
Ya, tentunya dalam pelaksanaan pelayaran kalau ke luar negeri pasti mengemban fungsi diplomasi.
Ya, jadi kapal ini digunakan layar pertama awal pembentukan, waktu kita pembentukan awal untuk pemilihan KOP.
Kemudian yang kedua pelayaran navigasi bintang.
Jadi menentukan posisi kapal menggunakan bintang.
Jadi di bestek untuk menentukan posisi kapal.
Di saat yang ombak besar, kemudian kadang-kadang bintangnya ini kelihatan atau tidak, pas cuaca nggak bagus.
Nah, itu tingkat 3 biasanya.
Ini juga diajarkan bagaimana untuk menavigasi lewat bintang.
Jadi seandainya peralatan navigasi kita ini mati semuanya.
Nah, kita gunakan navigasi bintang tadi untuk menentukan posisi kapal ini.
Ini apa ini membuat cita-cita ingin menjadi pelaut dan apalagi masuk ke waktu itu mungkin namanya Angkatan Laut Republik Indonesia ya.
Sekarang kan TNI AL.
Ini bagaimana dan apa skill yang dimiliki?
Saya nggak punya skill tentang pelaut.
Saya dilahirkan dari keluarga petani dari desa.
Jadi nggak tahu waktu itu daftar ya ikut daftar saja, ikut daftar-daftar sama temannya.
Nggak pernah. Ke laut.
Nggak pernah ke laut.
jadi kaget ya
Rumah saya Madiun kan nggak ada laut.
Jauh sekali dengan laut.
Tapi kenapa kok kepikiran ya itu?
Atau hanya karena untung-untungan saja?
Karena waktu itu pada mendaftar, kita mendaftar dan setelah di Surabaya kan mulai tahu.
Oh, ini ternyata Angkatan Laut seperti ini.
Kemudian kita ke Magelang, kita juga tahu, oh ternyata TNI seperti ini.
Jadi kami sebelumnya juga nggak tahu TNI itu kayak.
Tapi ternyata jatuh cinta kan sama laut kan.
Begitu layar pertama menggunakan ini, ya mulai kita tahu pelaut.
Bahwa tantangannya besar ternyata untuk menjadi pelaut, menjadi komandan kapal.
Sehingga saya memilih Korpelaut.
Dan kebetulan begitu tes psiko sesuai dengan pilihan saya.
Sehingga saya masuk.
Ternyata mungkin ya jiwanya di sana.
Dan kalau kita lihat memang Indonesia sekarang sudah 77 tahun ya kita memiliki suatu kekuatan.
Kalau saya lihat ya, Indonesia kan negara kepulauan.
Ini motonya saja Jalesveva Jayamahe, berarti kan kita harus jaya, di laut Di laut kita jaya, di laut kita harus menang.
Nah, ini dia.
Bagaimana agar kita betul-betul bisa berjaya di laut dan bagaimana kita bisa menang di laut.
Tapi mungkin kita cari tempat yang lain.
supaya kita bisa menikmati keindahan dari dewa ruchi ini
Iya, biar bisa melihat semuanya Dewa Ruci ini.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kita kan memiliki sistem senjata armada terpadu.
Yang terdiri dari kapal perang, pesawat udara, kemudian marinir, dan juga pangkalan.
Nah, ini kita mempunyai kewenangan dengan.
Anggaran APBN yang ada kita melaksanakan pembangunan kekuatan tadi.
Kita lanjutkan Insight with Desi Anwar.
Kali ini di atas KRI Dewa Ruci saya ditemani oleh Kepala Staf TNI Angkatan Laut.
Nah, ini KRI Dewa Ruci ini betul-betul legendaris, berusia 69 tahun.
Sudah dua kali keliling dunia kalau tidak salah.
Laksamana Yudo terakhir tahun 2012 ya. 2012.
Itu ke New York ya.
Dari Surabaya, Jayapura, kemudian New York, San Diego, Kwajalein, kemudian lewat Selat Panama.
Kemudian itu lamanya kurang lebih 10.
Yaitu pelayaran terakhir yang berjarak jauh.

Setelah itu baru yang pelayanan-pelayanan jarak dekat paling sekitar 2-3 bulan gitu.
Kemudian setelah KRI Bimasuci datang, baru ini diperuntukkan pada pelayaran-pelayaran dalam negeri, bukan luar negeri.
Terakhir ya ikut yang ini ya.
Jalur rempah itu. Ya.
Laksamana Yudo sudah 2 tahun ya sekarang ya menjadi kepala staf. Oh iya, sudah 2 tahun.
Ini kalau sudah dalam posisi ini masih harus sering berlayar? Ya.
Ya karena saya pelaut.
Jadi saya masih.
Masih hobi untuk melaksanakan pelayaran.
Biasanya saya mengikuti pelayaran dalam rangka ikut latihan.
Jadi mengasih latihan.
Kemarin terakhir yang Garuda Seed itu langsung saya pimpin sendiri.
Dan sebelumnya waktu penembakan rudal C802, 705 waktu itu saya yang memimpin langsung.
Iya, nah ini kalau kita jadi pelaut ini kita mumpung di atas kapal dan saya merasa kalau ada angin ini ada goyang-goyang sih.
Katanya kalau kehidupan di kapal atau menjadi pelaut ada pantangan-pantangan atau ada kebiasaan-kebiasaan tersendiri yang menjadi bagian dari kehidupan di atas kapal.
Jadi kalau di kapal ini, saya dulu ya, pengalaman saya menjadi, saya kan sudah 20 tahun di kapal.
Mulai kapal kecil sampai kapal besar.
Mulai tingkat saya leda sampai kolonel di kapal.
Ya tentunya saya sudah menjadi 4 kali.
Jadi komandan kapal.
Dan yang saya alami selalu, saya menganggap kapal ini seperti ini, kayak makhluk hidup.
Di mana ini menjadi rumah kita sehingga harus kita rawat.
Kita rawat dengan baik dan tentunya kalau di kapal ini tidak boleh sombong.
kenapa tidak boleh sombong

Tapi kenapa khusus di kapal tidak boleh sombong?
Ya, kita tahu bahwa kita di alam yang lain kan ini, bukan di daratan, di lautan yang kita tidak pernah tahu lautan ini seperti apa.
Kita kadang-kadang melihat ini sekarang terang.
Nanti 2-3 mil berikutnya belum tentu akan sama seperti ini.
Mungkin angin kencang, mungkin ombaknya langsung besar.
Kita nggak pernah tahu.
Makanya selain kita memang ikhlas bertugas, juga harus berdoa.
Jangan boleh, nggak boleh lepas itu berdoa.
Dan selama 20 tahun ini ada yang paling diingat dan apa mungkin ada operasi-operasi tertentu yang memang merupakan sesuatu pengalaman yang tidak bisa dilupakan oleh seorang Laksamana Yudo?
Banyak sih namanya.
Laut. Salah satu contoh ya.
Pernah waktu itu saya waktu belum Sipadan Ligitan belum lepas.

Waktu itu saya pernah ini, waktu itu kan diperintah nggak boleh masuk ke sana karena masih status quo.
Saya pikir bahwa status quo ini kan ini masih wilayah saya, wilayah yang harus saya laksanakan patroli gitu.
Dari atasan tidak boleh.
Untuk.
Untuk melihat situ karena status quo.
Benar, waktu jam 12 malam saya coba masuk untuk mengitari Ligita Sipadan.
Begitu sampai di tengah langsung di apa namanya papasan dengan kapal Malaysia waktu itu.
Dan saya langsung ditanya, KRI, kamu sedang apa di situ?
Saya sedang patroli, ini ada wilayah Indonesia.
Bukan ini wilayah Malaysia, bukan ini wilayah Indonesia.
Tapi karena situasinya saya tidak mau.
Ada senjatanya?
Wow, ini sudah bagaimana? Sudah diposisikan?
Kebetulan dia juga hanya melaksanakan komunikasi saja, ya kita balas dengan komunikasi.
Sama-sama kapalnya sebesar waktu itu saya di KRI Pandrong.
Ya, akhirnya kita sama, oke.
Mari kita sama-sama patroli karena memang daerah ini adalah status quo yang notabene belum ada.
Keputusan dari Mahkamah Internasional tentang penetapan pulau ini.
Sehingga statusnya masih sama-sama kita melaksanakan patroli.
Ternyata kita tidak boleh patroli di sana, ternyata Malaysia sudah berada di sana waktu itu.
Terus bagaimana akhirnya?
Akhirnya sama-sama dia pergi masuk ke wilayahnya, saya masuk lagi ke selatan.
Tidak ada nyawa yang hilang, tapi sempat deg-degan juga kan Pak Suwardi? Ya kaget juga.
Tahu ujug-ujug udah langsung di situ, dia menyanggong di situ. Nah, berarti selama ini dia nyanggong.
Nyanggong di situ. Gitu. Iya, nah ini nanti poin yang sangat penting yang perlu kita diskusikan bahwa memang salah satu ya, tugas utama ya.
Dari Angkatan Laut kita tentu saja untuk menjaga perbatasan kita, memastikan bahwa daerah kita tidak gampang dimasuki.
Nah, pada prinsipnya kita memang kehilangan waktu itu Sipadan dan Ligitan agar tidak terjadi lagi.
Tapi sebelum masuk ke sana saya lihat ini aroma kopinya ini luar biasa. Ini cup kopinya khusus TNI A.
Ya. Nah, bisa cerita sedikit mengenai Jadi kopi.
Ini kopi khas, khasnya para pelaut-pelaut, para orang kapal lah istilahnya.
Kenapa ini biar nggak mabok atau biar?
Sebenarnya juga sama kopi biasa, cuma supaya lebih keren kita namakan ini Black Cafe.
Black coffee itu bukan kopi hitam yang hitam sekali yang seperti yang mahal itu bukan.
Maksudnya kopi di dalam black, makanya namanya Black Cafe itu.
Ini kan namanya black ini kalau di Jawa.
Nah, makanya saya menamakan ini Black Cafe biar agak keren lah.
Iya, dan ini juga ada biskuitnya.
Dan ini ada.
Konsumsi sehari-hari ya kalau kita melaut ya.
Jadi ini sangat bermanfaat dua ini ketika ombaknya besar.
Kalau biasa saja, tidak ada masalah, dimakan biasa.
Tapi kalau ombak besar ini sangat menentukan.
Karena begitu kita makan pasti akan muntah.
Terus orang dapur begitu ombak besar ini, kalau ombak besar kapal ini bisa miring sampai 15.
di kapal ini ada tujuh puluh
Kalau dengan taruna biasanya tarunanya sekitar 70.
Oke, tapi kita coba ini ya. Siapa tahu ini.
Ya, mari kita minum.
Ini belum dikasih gula mungkin.
Nggak perlu pakai gula, ini justru enak.
Jadi kalau pelaut itu memang perutnya itu harus dibiasakan ya. Karena.
Jadi ini ya, kalorinya katanya sama dengan 2 piring nasi atau 3.
Sehingga makanya yang bisa masuk hanya ini.
Ini dengan kopi aja.
Iya, dan ini memang kering dan gampang untuk bisa.
Orang dapur kalau sudah ombak besar nggak bisa masak karena semuanya langsung tumpah semuanya.
Dan makan pun juga nggak akan makan seenak apa pun yang di sana nggak akan bisa masuk.
Nah, Laksamana Yudo, kita kan sekarang sudah 77 tahun ya berini Jalesveva Jayamahe ini.
Nah, kalau kita tadi bicara mengenai fungsi ya.
Dari TNI Angkatan Laut Indonesia itu.
Mungkin kita coba di refresh lagi apa kira-kira yang menjadi peran utama tentu saja menjaga perairan kita.
Menjaga supaya tidak ada orang yang istilahnya keluar masuk seenaknya.
Mungkin bisa dijelaskan lagi dan apa apa saja tugas utama yang selama ini dilakukan.
TNI Angkatan Laut itu bicara Undang-Undang TNI itu memiliki 5 tugas pokok.
Yang pertama adalah
Menegakkan kedaulatan atau menjaga keutuhan NKRI.
Ya, fungsi pertahanan matra laut.
Kemudian yang kedua, ini menegakkan hukum.
Sebagai aparat hukum di laut yang memiliki tugas melaksanakan penyidikan tindak pidana tertentu di laut.
Contohnya apa apa saja?
Contohnya tindak pidana tertentu di laut itu sesuai undang-undang yang diamanatkan oleh Angkatan Laut adalah Undang-Undang Perikanan.
Ya, kita memiliki fungsi penyidikan terhadap kapal-kapal.
yang mencuri ikan
Mencurigakan.
ya lucu sekali
Kemudian undang-undang pelayaran juga mengamanatkan Angkatan Laut sebagai penyidik.
Maksudnya jadi kalau kapal yang tidak berwenang atau ini masuk.
Kapal yang masuk seperti yang banyak terjadi melaksanakan lego jangkar di teritorial yang tidak sah.
Melakukan mungkin lego jangkar yang tidak sah, kemudian mengganggu negara pantai.
Nah, ini bisa kita
Termasuk bajak laut juga misalnya kalau ada.
Ya, termasuk itu juga.
Kemudian ada pencemaran lingkungan, itu juga pencemaran laut istilahnya, kita juga punya kewenangan itu.
Ya, selain itu kita bisa menangkap tapi nanti diserahkan pada penyidik lain seperti Polri.
Kemudian kalau bea cukai, umpama penyelundupan nanti kita serahkan bea cukai.
Seperti kemarin PMI, PMI ilegal itu kita serahkan pada Polri.
Jadi kerjasamanya mau tidak mau itu harus.
Mau harus sinergi dengan mereka.
Karena memang Angkatan Laut.
Dalam penegakan hukum sebagai penyidik tindak pidana tertentu.
Jadi bukan semua tindak pidana di laut.
Tertentu saja sesuai dengan kewenangan undang-undang yang diamanatkan kepada Angkatan Laut.
Saya teruskan tadi yang tugas pokok Angkatan Laut.
Ya, tadi baru dua kan.
Sebagai menegakkan kedaulatan, menegakkan hukum.
Kemudian yang ketiga, pembangunan kekuatan Angkatan Laut.
Ini juga menjadi kekuatan, artinya kita kan memiliki sistem senjata armada terpadu.
Yang terdiri dari kapal perang, pesawat udara, kemudian marinir, dan juga pangkalan.
Nah, ini kita mempunyai kewenangan dengan anggaran APBN yang ada, kita melaksanakan pembangunan kekuatan tadi.
Kemudian yang keempat, melaksanakan diplomasi Angkatan Laut.
Tadi termasuk misalnya.
Sehingga setiap kita ketemu dengan kapal perang asing, kita laksanakan latihan bersama.
Nah, itu wujud diplomasi.
Kemudian KRI Dewa Ruci ini kalau ke luar negeri pasti melaksanakan diplomasi.
Dan diplomasi yang paling efektif adalah diplomasi maritim atau diplomasi angkatan laut.
Karena negara berperang, kalau kapal ini ke sana diterima, pasti nggak akan diusir gitu loh.
Karena ini fungsi diplomasi tadi.
Kemudian yang terakhir melaksanakan pemberdayaan wilayah pertahanan laut.
Nah, ini contohnya seperti kita membina nelayan-nelayan.
Kemudian membina potensi-potensi berada di pulau terpencil.
Kemudian di pantai-pantai.
Kita berdayakan untuk bisa membantu tugas-tugas pokok Angkatan Laut.
Wah, itu berarti banyak sekali ya tugasnya ya.
Luas sekali ya ininya wilayahnya dan cakupannya dan juga kewenangannya.
Dan tentu saja ini memerlukan yang pertama armada yang komplit.
Apalagi kalau kita lihat sekarang juga kita udah abad ke-21, pasti teknologinya juga sudah berbeda.
Dibangun dan juga mungkin dari segi tantangannya juga pasti sangat sangat berbeda.
Laksamana Yudo, ini kayaknya udah mau hujan, mungkin kita bisa masuk ke tempat yang lebih aman.
Kita tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali dari tempat lain.
Nah, kita ini ada 10 perbatasan laut.
Sehingga saya prioritaskan di situ.
Karena pasti kegiatan-kegiatan ilegal, kemudian pelanggaran wilayah dan sebagainya ini.
Lebih pada tempatnya di perbatasan tadi.
Sehingga kapal-kapal patrolinya ini saya fokuskan di situ.
Kita lanjutkan Insight with Desi Anwar di KRI Dewa Ruci kali ini dari Kemudi.
Kapal Dewa Ruci. Saya masih ditemani oleh Kepala Staf TNI Angkatan Laut.
Laksamana Yudo Margono, dan pasti seorang laksamana ya tidak akan bisa jadi laksamana.
Kalau tidak bisa mengemudi kapal.
Bagaimana? Apa yang harus diingat supaya bisa mengemudi?
Ini besar sekali ya.
Jadi waktu kita praktek pertama kali di Dewa Ruci, pasti prakteknya di antaranya adalah
Mengemudi kapal ini.
Jadi kemudian.
Mungkin kemudi paling besar ini di antara kapal-kapal di Indonesia.
Memang karena untuk belajar tadi sehingga harus besar ini.
Cuma waktu zaman saya dulu itu melihatnya manual di sini untuk mempertahankan apa namanya?
Haluan kapal itu.
Nah, sekarang ini udah ada elektrik seperti ini.
Jadi kalau kapal ini lain dengan mobil.
Kalau kapal ini perintahnya naik dari Anjungan.
Jadi haluan berapa gitu.
Jadi sesuai dengan magnet itu, kompas magnet berapa.
sekarang ini kan satu ratus delapan puluh enam
Kita harus dipertahankan 186 ini.
Jadi kalau nanti biasanya kalau kita kena angin ombak itu lari ke kiri, lari ke kanan.
Kita pertahankan, begitu lari ke kiri, kita harus tahan ke kanan gitu.
Kemudian kalau kapal lari ke kanan kita harus kirikan ini.
Supaya tetap steady pada yang diperintahkan tadi.
Dulu berapa kapal Bapak Yudo yang sempat mengomandani?
Berapa kapal yang sempat dijadikan?
Saya 4 kali jadi komandan kapal.
Sel Taruna Laut.
Waktu itu tiga kapal yang dipakai untuk prakteknya Taruna.
Kemudian KRI Pandrong, KRI Sutanto, dan KRI Ahmad Yani.
Tapi kan sekarang kan banyak kapal yang modern masih pakai ini ya.
Sudah teknologinya kan.
Teknologinya sudah beda.
Sekarang ini kemudinya malah hanya kecil aja, pakai gini juga ada.
langsung kecil gini ada
Jadi nggak perlu lagi, kadang-kadang dipencet juga ada.
Ada GPS-nya dan segala macam.
Mungkin nggak harus yang wah melihat dan lain sebagainya.
Ini kapal untuk pelayaran dasar.
Sehingga dasar-dasar kepelautan ini harus dipahami semuanya.
Sama taruna ya, kalau mau menjadi nantinya akan menjadi pelaut-pelaut sejati.
Harus hafal dan harus tahu tentang bagaimana mengemudi.
Harus ini sebelum pindah ke yang lain-lain.
Nah, Laksamana Yudo kita tadi berapa wilayah yang menjadi istilahnya cakupan dari?
Cakupan wilayah kita laut itu ada 1,9 juta kilometer persegi.
Wow, luar.
Yang harus kita awasi, kita amankan, kita jaga setiap hari.
Apakah kita memiliki cukup ya armada atau kapal dan lain sebagainya untuk mengawasi semua?
Saat ini coba ada berapa kapal?
Begini, pengawasan laut itu tidak semuanya harus menggunakan kapal perang.
Bisa juga menggunakan pesawat udara maritim.
Kita kan punya dengan SSHT tadi.
Kemudian kapal-kapal kita ini dengan jumlah yang ada saat ini sekitar 160 lebih.
Itu tidak semuanya harus melaut.
Jadi kebijakan saya harus menjadi tiga.
Jadi sepertiga melaksanakan operasional, melaksanakan tugas operasi di bawah kendali Panglima TNI itu.
Kemudian yang sepertiga lagi melaksanakan pemeliharaan. Dan ada
Dan ada kapal selam juga kan kita.
Ya, ada kapal selam.
Ada berapa sekarang kapal?
Ada empat ya.
Kemudian kita juga punya selain kapal perang tadi, namanya KAL.
Kapal angkatan laut yang tugasnya di sekitar teritorial, laut teritorial itu lebih pada menegakkan hukum.
Ini membantu tugas-tugas KRI.
Sehingga tidak semuanya bisa ke tengah itu.
Nah, yang di tengah, di perbatasan dan sebagainya ini tugasnya KRI.
Karena nanti tantangannya kan lain.
Dari 167 kapal itu berapa berapa porsinya untuk perang dan untuk yang melakukan pengawasan?
Tadi yang saya sampaikan tadi, jadi dalam situasi damai ini kan kita melaksanakan operasi-operasi.
Operasi ini ada operasi pengamanan ALKI, kemudian operasi pengamanan perbatasan, ada operasi keamanan laut, kemudian operasi SAR.
Kemudian juga ada operasi yang seperti ini, Komando Lintas Laut Militer ini operasinya dia melaksanakan pergeseran material maupun personil.
Umpama pasukan Angkatan Darat mau tugas ke
Papua gitu, menggunakan kapalnya Kolinlamil ini.
Jadi pergeseran serpas sama pergeseran pasukan sama pergeseran material.
Iya, nah kalau untuk menjaga perbatasan misalnya taruhlah dari penyerangan dan lain sebagainya, itu kapal apa persisnya dan ada berapa kita miliki dan kira-kira apa yang membedakannya dari
Ya, kalau di perbatasan tentunya tantangannya kan lain.
Di situ masih ada pelanggaran wilayah, kemudian kegiatan ilegal.
Prioritaskan seperti di Natuna ini harus kapal kombatan.
Tapi kalau yang di dalam-dalam, yang misalnya perbatasannya kita lihat ya, jarang terjadi tidak legal, itu cukup kapal-kapal patroli.
Kalau kapal kombatan berapa yang kita miliki? Apalagi yang ada ininya, ada pesawatnya yang.
Kalau yang ada pesawatnya, itu ada 3, 3, 6, 10.
Ada 10.
Yang ada helidecknya.
Yang punya rudal dan sebagainya.
Punya rudal dan kemudian bisa inilah mengirim kalau tiba-tiba diperlukan kan.
Untuk wilayah Indonesia tadi dengan ada lima tugas ya, bagaimana kalau menurut Laksamana Yudo sekarang?
Kondisi kita kan ada keinginan untuk memiliki minimum ini ya.
Bagaimana kita perjalanan untuk memenuhi kebutuhan kalau bisa lebih kan dari minimum.
Jadi bukan, kalau bisa kalau minimum force sampai tahun 2024 itu dulu kan ada kepresnya.
Tapi tentunya ini nanti selesai kan tahun 2026. Sudah dipenuhi yang
Nah, setelah tahun 2022 ini saya hitung, itu hanya mencapai sekitar 59 sampai 60.
Saat ini loh, 2022. Ini kan masih 2 tahun lagi.
Tahun. 23.
Nah, sekarang.
Ini kan kita sedang membangun alutsista kita.
Baik kapal patroli, kapal kombatan, kapal HST dan sebagainya ini.
jadi tahun dua ribu dua puluh empat bisa lah sampai dua ribu dua puluh delapan
Ya, 80 lah. Kalau 100 kayaknya agak sulit.
Agak sulit karena kemarin kena COVID dan sebagainya 2 tahun itu.
Nah, ini dari segi alutsistanya dan juga budgetnya.
Kalau tidak salah kan ada peningkatan budget ya tahun ini sekitar
Triliun katanya memang dikhususkan untuk ini TNI secara keseluruhan.
Kalau TNI Angkatan Laut sendiri berapa budget yang di?
Kita yang tahun ini yang kemarin sudah diusulkan dari Kedok sama DPR kan 23.
Itu untuk apa?
Nanti itu kan dibagi-bagi, ada gaji pegawai, kemudian ada untuk pemeliharaan kapal, kemudian untuk belanja modal.
Kemudian untuk perumahan prajurit, nah ini sudah ada mata anggarannya sendiri-sendiri.
Tapi untuk yang baru-baru, apa apa saja dalam 2 tahun ini, Laksamana, yang masih harus jadi bagian dari wish list dan juga shopping list yang
Ya, ini modernisasi KRI. KRI kita kan sekarang kita bangun ada di galangan-galangan Indonesia, galangan-galangan lokal.
Ya seperti di Banten, kemudian di Batam, kemudian ada di PT PAL.
Kita bangun juga. Kemudian pesawat juga ada di PTDI, sekarang lagi berjalan pembangunannya.
Tapi kalau beli yang baru, kita kan lihat kan Menhan kan sering berkunjung ke luar negeri, mungkin beli atau pesan yang baru. Ini bagaimana?
Apakah kita membeli kapal itu harus yang baru atau rata-rata memang bekas lah istilahnya sudah tidak digunakan?
nah sekarang sudah baru artinya begini tot kan

TOT dengan dibangun nanti mungkin dibangun di
Harusnya kan dibangun di Indonesia.
Untuk yang kapal-kapal yang Indonesia mampu.
Tapi untuk kapal-kapal yang mungkin teknologinya sangat tinggi seperti kapal Ranjo yang sekarang dibangun di Jerman ini, yang dua nanti kan akan jadi ini sebentar lagi mungkin.
Mungkin November atau Desember akan jadi.
Itu kan dibangun di Jerman karena memang teknologinya tinggi dan kita mungkin belum bisa.
Oke, kalau dari segi harga berapa sih sekarang kira-kira untuk satu, taruhlah kapal kombatan gitu.
Yang betul-betul canggih dan.
kompatan berapa itu

Triliun. Itu belum ini loh, belum dengan rudalnya loh.
Belum dengan isi isinya.
Mahal ya ternyata ya.
Ya, mahal memang kalau kapal kombatan.
Laksamana Yudo ini kan kalau misalnya bisa wishlist dipenuhi ya, berapa jumlah
Kapal dan segala macam peralatannya yang fleetnya itu sampai lengkap itu yang kalau money doesn't, it's not a problem.
Idealnya buat negara seperti Indonesia.
Hitungannya kan sesuai dengan MEF.
IMF itu untuk menghitung.
Kan minimum kan.
Ya, minimum. Kita kan
Maunya kan ideal dong.
Kalau ideal itu bisa besar, tapi kan kita lihat perkembangan lingkungan strategiknya. Kemudian di negara yang damai ini dan juga tantangannya apa dulu.
Saya lihat itu justru tantangan kan sekarang semakin nggak menentu.
Tentunya di kita ini kan prioritasnya kalau situasi seperti ini pasti di perbatasan.
Kita ini ada 10 perbatasan laut.
Sehingga saya prioritaskan di situ.
Karena pasti kegiatan-kegiatan ilegal, kemudian pelanggaran wilayah dan sebagainya ini lebih pada tempatnya di perbatasan tadi.
Sehingga kapal-kapal patrolinya ini saya fokuskan di situ.
Memang kalau dari
memang kalau dari lima puluh kapal yang sekarang ini sudah diperbatasan
Itu kalau kita gelar di seluruh wilayah yang 1,9 juta kilometer, ya nggak mungkin bisa mengcover itu.
Sehingga kita laksanakan dengan patroli udara maritim.
Nanti ketika ada kontak baru diinfokan ke kapal atas air didatangi.
Kemudian kita daerah-daerah yang kerawanannya rendah itu kita gunakan kal.
Kapal angkatan laut yang dimiliki oleh pangkalan-pangkalan angkatan laut yang tergelar di seluruh Indonesia tadi.
Setiap ada lomba layar pasti negara mana pun pasti mengundang Indonesia.
Karena tahu kredibilitasnya Indonesia, khususnya kapal layar.

Atas anjungannya ditemani oleh Kepala Staf TNI Angkatan Laut kita, Laksamana Yudo Margono.
Bendera berkibar-kibar di tengah angin ini banyak sekali, mungkin bisa cerita sedikit Laksamana.
Apa bendera-bendera?
Jadi kalau bendera ini adalah bendera-bendera yang pernah kita ikuti dalam lomba kapal layar internasional.
Ini ada Shell Baltimore, kemudian Shell Virginia, kemudian ada Shell Tailing Internasional.
Ini lomba kita ada yang menang nggak?
Ya, sering menang.
Jadi malah tidak pernah kita nggak dapat nomor itu nggak pernah.
Pasti selalu kapal ini dapat hebatnya di situ.
memang hebat ini si dewa rucing
Makanya setiap ada lomba layar pasti negara mana pun pasti mengundang Indonesia.
Karena tahu kredibilitasnya Indonesia, khususnya kapal layar.
Nggak salah kita punya moto Jalesveva Jayamahe.
Memang harus jaya.
Tadi kita sudah bicara mengenai bagaimana.
Kekuatan ya sebenarnya angkatan laut yang kita miliki tadi untuk wilayah yang 1,9 juta kilometer.
Persisnya ada berapa ini dari personelnya kalau seluruh Indonesia?
Personel kita TNI Angkatan Laut ini ada 75.000.
Itu memang angka minimum essential force itu atau masih? Setelah.
Setelah kita hitung dengan validasi organisasi yang sekarang ini sedang berjalan, itu harusnya sampai tahun 2000.
Jadi kita hanya setengahnya dong.
Ya karena validasi organisasi terus menerus tadi.
Kemudian kapal juga berganti-ganti.
Ada kapal yang didispos, kemudian ada pengadaan baru.
Kemudian pangkalan ini tergelar bertambah terus.
Kenapa ini karena ada untuk efisiensi.
Karena kalau dari kebutuhan memang.
Memang kebutuhan itu.
Sehingga dari sekarang ini sudah kita pacu untuk pemenuhan.
Makanya saya buat.
Tadi satuan pendidikan satu di Tanjung Uban, dua di Makassar, tiga di Sorong, kemudian nanti yang empat di Sulawesi Utara.
Jadi untuk momen itu, karena kalau kita mengandalkan pendidikan di Kodiklatal nggak cukup.
Sehingga kita topang dengan satuan pendidikan tadi.
Tapi kelak idealnya kita harusnya memiliki tadi 100.
Ini 104.000. 104.000. 104.000.
Sekarang ini masih sekitar 74 ribu. Jadi.
Sekitar 30 ribu lagi.
Tapi harapan saya nanti dengan adanya Satuan Pendidikan 1, 2, 3 nanti bisa memenuhi itu.
Dan 4 nanti akan bisa memenuhi.
Tapi gimana minat masyarakat, minat anak-anak muda untuk ini?
Sangat besar sekali.
Animo pemuda-pemudi kita.
Itu sangat besar sekali.
Dari pria, wanita di berapa persen yang ini sekarang?
Kalau dari segi gendernya ini lebih banyak laki tentu saja.
Saya banyak lagi.
Karena memang di kapal perang kita ini kan yang untuk wanita, kowalnya ini kan terbatas.
Karena memang dari awal dulu tidak membuat sarananya untuk pengawaan kowal.
Sehingga dengan ada yang baru ini baru kita rancang, kemudian kita renovasi.
Sehingga ada ruangan-ruangan untuk wanita.
Tapi menurut saya harusnya lebih ditingkatkan.
Karena apalagi sekarang kan teknologi lah yang bisa menentukan kan.
Yang membutuhkan betul-betul SDM yang paham dengan itu semua.
Dari segi pendidikan yang diberikan sekarang, Laksamana Yudo, dibandingkan dengan yang dulu-dulu itu, ini bagaimana?
Dan dari mana rata-rata para prajurit?
Prajurit Angkatan Laut mendapatkan pendidikan? Selain saya merekrut dari sipil murni seperti saya dulu.
SMA murni gitu ya.
Kita sekarang sudah ada perekrutan khusus yang memiliki kemampuan khusus.
Seperti gini, seperti yang lalu saya rekrut para perawat yang di Wisma Atlet.
Nah, para perawat itu.
Artinya kan dari Akper mereka sudah memiliki kompetensi, kemampuan merawat itu.
Sehingga kita rekrut.
Nah, sekarang sudah saya tegaskan, untuk korps perawat semuanya harus sudah dari Akademi Perawat.
itu tidak boleh lagi
Boleh lagi ngambil dari umum.
Karena kalau umum harus nyekolahkan lagi untuk menjadi perawat tadi 2 tahun.
Itu pun dengan standar nasional sekarang ini masih belum jadi juga 2 tahun itu gitu.
Jadi malah rugi.
Nah, sekarang sudah saya perintahkan itu.
Kemudian korp musik gitu.
Harus dari SMK Musim.
Kemudian ada lagi korp masak di kapal.
Itu juga harus dari SMK masak. Saya nggak.
Boleh lagi dari umum kayak saya ini terus dilatih masak di markas.
Kemudian dilatih sebentar harus bisa masak.
Akhirnya masaknya nanti nggak sesuai dengan Kan untung ada.
kan untung ada kopi dan biskuit ya
Yang penting ada.
Itu kalau apa, antisipasi kalau ombaknya besar.
Tapi kalau ombak biasa kemudian kapal sandar gini juga harus sesuai standar.
Tapi kalau yang spesialis bagaimana?
Di mana mendapatkan pendidikan?
Tentu saja namanya laut.
Pasti ada yang harus bisa nyelam ya, jadi apa?
jadi apa pasukan katek
Ataupun yang mengemudi atau.
Ini kan ada kapal yang memiliki teknologi yang canggih.
Ini kan pasti membutuhkan pendidikan yang jauh.
Lebih berbeda gitu. Kalau di Amerika ada nama seal-nya gitu.
Jadi nanti setelah lulus, nanti setelah 2 tahun di kapal.
Ini mereka akan dites lagi.
Dari fisiko itu, dari kemampuan, kompetensi, dan sebagainya.
Nanti untuk di pendidikan brevet.
Untuk masuk Komando Pasukan Katak.
Kemudian ada penyelam.
Kemudian ada penerbang.
Tapi dasar semuanya harus pelaut semua.
harus pelaut semua
ya pelaut dulu
Ya.
Alhamdulillah sejak saya jadi Panglima Armada.
Saya sudah nyatakan Selat Singapura, Selat Melaka harus zero perombakan.
Dan alhamdulillah sampai sekarang.
Sudah nggak ada lagi.
Kalaupun ada info-info melalui IFJ maupun dari Malaysia itu apa namanya?
Itu biasanya kan ada perompakan, pembajakan.
Tapi setelah dicek ternyata hanya pencurian.
Kemudian nyuri cat.
Tapi kecil seperti itu.
Tapi bagi internasional begitu dilaporkan merupakan perompakan.
Nah, ini menjadi besar.
Di dalam kapal KRI Dewa Ruci.
Kali ini kita sudah pindah kamar ya, Laksamana.
Kita persisnya di mana?
Rasanya ada aura yang berbeda di sini.
Jadi ini adalah ruang salon.
Ruang salon ini ruang khusus yang untuk menerima tamu VVIP.
Jadi saya menjadi Angkatan Laut ini masuk ruangan ini dulu waktu pangkat Letkol.
Baru bisa masuk sini.
Karena waktu itu leteng saya komandannya kapal ini.
saya baru bisa masuk
jadi sebelum ini
Sebelumnya nggak boleh masuk.
Waktu itu aturannya memang nggak boleh.
Jadi tamu komandan itu di luar sana itu, Kak.
Ini betul-betul khusus untuk VVIP.
VIP. Contohnya tamu-tamu siapa saja yang diundang?
Mungkin para menteri, presiden.
Tapi sekarang yang punya.
Sudah jadi Laksamana Yudo.
Jadi sudah bisa.
Dulu saya melihatnya ruangan ini sakral dulu itu.
Ya, memang di sini banyak sekali memento dari zaman dulu.
Ini termasuk ini ketika masih di Jerman ya, ketika
Ini waktu pembangunan itu ya. Dewa Ruci itu sendiri. Mulai, ya.
Pembangunannya itu masih belum, baru badan kapalnya itu.
Belum sampai ditutup.
Ini tahun 52 ya.
Ini baru diluncurkan dari galangannya itu.
Itu sifatnya kalau sekarang ini launching.
Di Hamburg ya?
Ya, dari galangan masuk ke laut.
Masuk ke air.
Ini kalau kapal sejenis ini ada berapa sekarang di kita miliki?
Kita kalau dari sini sudah nggak ada lagi.
Jadi dulu itu katanya ada tiga.
Tiga itu bukan Indonesia.
Dibeli negara-negara lain.
Dan semuanya sudah tidak berfungsi lagi.
Sudah di push lah.
Tinggal Dewa Ruci.
Satu KRI Bimasuci yang sekarang lagi di Australia.
Meneruskan ya misi diplomasinya.
Melaksanakan praktek pelayaran navigasi bintang Taruna.
Kemudian satu lagi ada KRI Arung Samudera.
Tapi sekarang ini Arung Samudra sudah kita.
Karena kondisinya sudah tua.
Kita tidak layarkan.
Jadi ini tall ship.
Jadi tall ship ini hanya.
Ya dua lah sekarang yang praktis yang masih berfungsi itu.
Tapi kapal yang kita miliki yang paling baru.
Itu ada dua.
Yaitu PKR 105.
Itu KRI Gusti Ngurah Rai.
Dengan KRI RE Martadinata.
Itu frigat yang paling canggih.
Yang dimiliki saat ini.
Yang kemarin RIMPAC.
Yang tahun
Yang harganya bisa berapa itu?
Sekitar tiga tadi. 3 triliun.
Tapi saya mau tanya nih balik ke budget ataupun anggaran untuk alutsista itu sendiri.
Triliun khusus untuk yang di bawah.
Langsung dari TNI.
Angkatan Laut itu sendiri.
Yang spending untuk alutsistanya itu sendiri berapa sih persisnya?
Jadi untuk alutsista itu ada.
6,5 T. 6,5 T. Ya, itu untuk apa namanya? Jadi dua kapal perang lah.
Untuk belanja modal itu ada 5,8 T.
Jadi untuk apa namanya Harwat.
Ya, rawat alutsista tadi.
Kalau untuk modernisasi.
Belanja barang itu.
Ya, jadi contoh-contohnya apa yang di bawah?
Jadi kalau Angkat.
Laut yang beda lah dengan Kemenhan.
Jadi kalau Angkatan Laut ini belanja kapalnya untuk kapal-kapal yang
Seperti kapal patroli.
Kapal bantu lah istilahnya.
Kemudian kapal jenis kapal BCM.
Itu nggak sampai triliunan kan harganya, berapa rata-rata?
Kayak kapal patroli yang.
TC 60 itu sekitar 200.
Miliar. Juta dolar maksudnya. Miliar.
Kalau yang kombatan.
Yang di triliun tadi.
Kapal selam dan sebagainya itu.
Dari Kemhan.
Iya, itu yang mahal.
Kemudian kapal-kapal patroli.
Kemudian juga Sea Rider dan sebagainya itu.
Kalau misalnya dari segi.
Ini kan kita wilayah misalnya.
Barat kan lebih dekat negara negara tetangga.
Kemudian ada di utara.
Yang kita biasanya di situ tempat ada bajak laut.
Ada Filipina dan lain sebagainya.
Kemudian sebelah timur ya mungkin perairan lepas. Nah, ini.
Ini bagaimana cara.
Tadi sistem ininya.
Tapi juga yang berkaitan dengan yaitu.
Yang masuk secara ilegal.
Pembajakan dan juga mungkin pencaplokan pulau-pulau kita.
Dan perikanannya dan lain sebagainya.
Saya sampaikan di awal tadi.
Dari jumlah KRI yang kita miliki.
Besar tadi.
Tidak mungkin bisa untuk mengamankan seluruh wilayah yang luasnya 1,9 juta kilometer.
Tentunya ada prioritas tadi. Ada Fokus juga ya.
Kita sadari perairan Indonesia ini kan perairan yang sangat strategis untuk pelayaran internasional.
Dan kerawanannya juga pasti tinggi.
Di saat ini.
Karena digunakan untuk pelayaran jalur pelayaran internasional.
Kita mempunyai tiga alki.
Di mana DLQ ini.
Negara pantai yang menentukan ada algi.
Harus bertanggung jawab terhadap keamanan kapal yang melintas.
Baik dari pembajakan.
Kemudian di Selat Singapura, Selat Malaka.
Nah, ini berapa kapal tiap hari ini ada lintasan kurang lebih hampir 700 sampai 1000 kapal setiap hari.
Setiap hari ya.
Dan tentunya itu kan kerawannya sangat tinggi.
Kita yang dilalui ini.
Kita bertanggung jawab juga keamanannya kapal-kapal itu.
Sehingga kita tadi mengerahkan kapal-kapal sesuai dengan prioritas tadi.
Nah, tentunya bahaya apa yang timbul di wilayah-wilayah kita.
Di samping perbatasan tadi dengan negara-negara yang tadi.
Adanya penyelundupan, pelanggaran wilayah.
Kemudian EU fishing.
Kemudian penyelundupan tadi.
Dan juga mengantisipasi adanya.
Kalau agresi kayaknya kecil ya.
Tadi yang lebih anu pada kegiatan ilegal di laut tadi.
Tapi kalau dari segi surveillance itu sendiri.
Sekarang kan kita kan ditunjang misalnya oleh satelit atau radar atau apa gitu.
Ini bagaimana khususnya di Angkatan Laut itu sendiri? Kita sudah.
Sudah memiliki itu semua yang peralatan peralatan canggih yang bisa melakukan surveillance.
Apalagi di bagian-bagian yang memang lintasannya sangat berat ini.
Kita sudah melaksanakan sharing informasi.
Khususnya dalam pusat pengendalian untuk deteksi tadi.
Baik dengan Bakamla, kemudian dengan Polair, dengan Bea Cukai, dengan perhubungan laut.
Mereka kan juga memiliki alat-alat deteksi tadi.
Pusat pengendali Puskodal, pusat komando pengendalian masing-masing.
Nah, itu kita sharing informasi.
Kemudian juga di IFC di Singapura.
Itu ada perwira kita juga yang menjadi LO sana.
Sehingga apabila ada sesuatu terjadi, mungkin perompakan gitu.
Ini sudah cepat sekali informasinya.
cepat dikomunikasinya juga kan
Iya, komunikasi cepat dan kita bisa tindak lanjuti.
Alhamdulillah sejak saya jadi Panglima Armada.
Saya sudah nyatakan Selat Singapura, Selat Melaka harus zero perombakan.
Alhamdulillah sampai sekarang kan sudah nggak ada lagi. Sampai sekarang Info yang lalu kan.
Nggak ada lagi karena memang sudah begitu.
Ketat pengawasannya atau memang karena sudah tidak musim lagi gitu ininya?
Nggak tahu.
Kalaupun ada info-info melalui IFC maupun dari Malaysia itu apa namanya?
Itu biasanya kan ada perompakan, pembajakan.
Tapi setelah dicek ternyata hanya pencurian.
Pencurian itu artinya gini.
Kemudian di sini ada kadang-kadang nelayan yang nakal itu.
Ada nelayan juga ada masyarakat lah.
Kemudian nyuri tali.
Kemudian nyuri cat. Jadi.
Tapi kecil seperti itu.
Tapi bagi internasional begitu dilaporkan merupakan perompakan.
Nah, ini menjadi besar.
Tapi kalau pencurian ikan bagaimana? Kan dulu kan ada ya dibom saja itu kapalnya.
Lah istilahnya ini bagaimana?
Apakah jumlah kapal-kapal yang datang untuk mencuri ikan dan juga memasuki wilayah ini secara ilegal berkurang dari tahun?
Sudah berkurang jauh.
Dengan ketatnya kita juga.
Banyaknya kapal patroli KKP kan juga punya KKP.
Ada Bakamla, kemudian ada kita.
Yang masih terjadi itu di Laut Cina Selatan.
Laut Natuna Utara itu.
Ya, biasanya nelayan-nelayan Vietnam yang dia masuk.
Yang kemarin barusan dua kita tangkap itu.
Kemudian di Selat Malaka itu juga masih ada.
Di perbatasan kita ini juga.
Garis batas wilayah ini juga banyak yang belum selesai. Nah, ini.
Ini juga menimbulkan kerawanan.
Ini kenapa? Karena pemetaannya belum?
Memang masih ada pembicaraan dari negara kita dan yang belum selesai.
Mereka menghendaki apa namanya?
Seperti di Laut Natuna Utara, itu kan kita dengan Vietnam belum selesai.
Kita menghendaki sesuai dengan UNCLOS itu jarak 200 mil.
Dari garis batas ini ke utara.
Nah, sedangkan Vietnam mengklaim landas kontainernya di selatan.
Dan itu merupakan ZTE. Nah,
Sehingga ini ada daerah yang double claim.
Kita lihat memang ya masalah, apalagi masalah klaim terhadap China terhadap laut South China Sea itu juga.
Kita tidak ngaku itu.
Tidak ya. Tapi kan ini pasti kita juga kena.
Dia waktu itu kan mengklaim ada nine dash line itu.
Yang masuk di JTE kita.
Kita tidak pernah mengakui itu.
Kita tetap sesuai dengan UNCLOS 200 mil dari garis batas.
Nah, ini mungkin ke depannya kan, apalagi kalau kita melihat sekarang dunia ya dengan adanya konflik di Rusia menyerang Ukraina dan juga sekarang China.
Mereka dengan memperlihatkan lebih agresif lah khususnya terhadap Taiwan dan kita yang stuck di tengah-tengah itu bagaimana?
Kita melihat ancaman dengan dunia yang semakin lama semakin tidak menentu, tidak stabil.
Apakah harus ada perubahan strategi, perubahan prioritas, atau bagaimana mempersiapkan lah.
Karena kita juga paham bahwa ini antara China dan Amerika Serikat misalnya kan mereka wah saling inilah eskalasi emosinya semakin lama semakin meningkat.
Bagaimana kira-kira ancaman yang kita bisa antisipasi? Ya.
Kita tetap tadi meningkatkan kehadiran.
Unsur-unsur kita di wilayah kedaulatan kita khususnya.
Dan juga memperkuat tadi pulau-pulau yang berdekatan dengan daerah konflik.
Seperti Natuna ini kan dekat dengan daerah konflik yang Cina dengan Taiwan tadi.
sehingga harus kita perkuat
Di situ sebenarnya sudah ada satuan TNI terintegrasi.
Ya, dulu dibentuk ada angkatan darat, ada angkatan laut, ada angkatan udara yang dipersiapkan di situ.
Sehingga waktu saya Pangkogab Ilhan waktu itu mengerahkan unsur-unsur untuk membendung.
Supaya tidak ada yang masuk melanggar teritorial kita.
Waktu itu kan kita kerahkan semua.
Ya tentunya dengan negara kita yang bebas aktif tadi.
Tentunya kita mengantisipasi supaya tidak kena spillover dari konflik itu.
Di samping itu, dengan kekuatan dan kemampuan kita, kita juga harus melaksanakan diplomasi Angkatan Laut.
Nah, ini kita bagaimana?
Kita kan juga harus joint exercise dengan siap semuanya.
Saya sudah bicara dengan Kasal Cina.
Saya sudah bicara hadir waktu itu di Amerika dengan Admiral Gilday, Kasal Amerika.
Juga dengan sekretaris Navy di sana.
Dan juga dengan negara ASEAN.
Waktu itu kemarin sebulan yang lalu saya memimpin kepala staf ASEAN.
Ini kita harus sepakat untuk menjaga stabilitas kawasan khususnya di Laut Natuna Utara.
Dan mereka-mereka setuju.
Nah, tentunya yang sudah kita galang dengan diplomasi ini harus kita jalin terus ini komunikasi dengan mereka.
Baik, Pak Yudo, terima kasih banyak.
Tapi mungkin last word, mimpi untuk TNI Angkatan Laut yang masuk.
Saya ingin dari awal saya ingin membesarkan Kataloto.
Angkatan Laut harus besar.
Ya, kita tahu negara kita, konstelasi geografi kita mengharuskan angkatan laut harus besar. Ya. Disadari.
Tidak, kita harus bermimpi Angkatan Laut menjadi besar.
Karena tadi yang saya sampaikan dari awal tadi, yang perlu diamankan.
Semoga mimpinya menjadi realitas.
Sekali lagi terima kasih banyak dan kita juga selamat ya kepada TNI Angkatan Laut tanggal 10 September ya, 77 tahun kan.
Usianya dan semoga semakin lama.

Ya. Dan kita
Juga mengharap.
Bahwa semakin banyak juga anak bangsa yang ingin menjadi bagian dari TNI AL.
Yang penting harus bisa berenang.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.
Di laut kita jaya, di laut kita menang.